Selokan Mataram di Yogyakarta menyimpan sejarah diplomasi perlawanan atas kekejaman kerja paksa penjajah Jepang Romusha.
CNN Indonesia berhasil menemukan seorang pelaku sejarah pembangunan Selokan Mataram Yogyakarta yang kini berusia hampir satu abad. Gubuk berdinding anyaman bambu di Pedak Sinduharjo Ngaglik Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta ini menyimpan sejarah penting pembangunan.
Selokan Mataram, Yogyakarta. Di rumah beralaskan tanah ini, Tuban Cokro Sudarmo yang biasa dipanggil Mbah Cokro tinggal sendirian karena istrinya telah meninggal.
Dan ia tak dikaruniai keturunan. Mbah Cokro adalah pelaku sejarah pembangunan selokan yang dibangun Agustus 1944 hingga Juli 1945. Lurah saat itu memintanya kerja bakti membangun selokan Mataram bersama sekitar 10 pemuda lain dari wilayahnya.
Ia tahu bahwa kalau kerja bakti ini tak dilakukan, ia mungkin hilang di bawah Jepang untuk kerja paksa Romusa di tempat lain.
Hampir semua temannya yang dibawa Jepang tak pernah kembali.
Di usianya yang hampir satu abad, Mbah Cokro masih ingat betul lokasi kerjanya dulu saat usianya sekitar 19 tahun.
Mbah, tasih kemutan jenengan pas bangun selokan Mataram niku panggene teng pundi? Manggene ten Dusun napa? Dusune Trini.
Berbekal sejumlah informasi pendukung, kami membawa Mbah Cokro ke tempat yang dimaksud.
Iki Mbah Trini niki, Mbah. Dusun Trini.
Napa mboten?
Biyen teng pundi niku, Mbah?
Pas bangun niku sisih pundi?
Mriko nggen ledok niku.
Sing jongjongan iki.
Meski kondisinya jauh berbeda, Mbah Cokro masih ingat betul kontur tanah tempat bekerjanya dulu.
Toyone.
kalau tidak saya akan ke lemayah
Kalau mbiyen aku.
ini ya mbah
Menurut Mbah Cokro, Selokan Mataram di masa lalu lebih dalam dari kondisi saat ini.
Karena dalamnya hampir dua kali ketinggian manusia dewasa.
Menikmati dawet di pinggir Selokan Mataram ini mengingatkannya saat ia membeli dawet dari penjual yang berjalan.
Di dalam Selokan Mataram sebelum diairi 78 tahun lalu.
Balai Pelestarian Cagar Budaya DIY mencatat Selokan Mataram dikenal dengan nama Gunsei Yoshiro.
Atau irigasi penyedia kebutuhan air bagi pemerintahan militer Jepang.
Selokan sepanjang hampir 31 km ini dibiayai Jepang seharga 1,6 juta gulden.
Melibatkan lebih dari 1,2 juta buruh yang diupah.
Dan 68.000 pekerja sukarela seperti Mbah Cokro.
Yang disebut sebagai kerik aji.
Pembangunan Selokan Mataram ini ada muatan politis sebenarnya, Mas.
Itu hasil diplomasi dari Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9.
Karena waktu itu masa pendudukan Jepang, Jepang itu kan ada program pengerahan massa Romusa yang kita kenal sebagai Romusa ya.
Dengan diplomasi dan kecerdasannya Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9.
Itu berusaha untuk menekan jumlah romusa yang diminta oleh Jepang.
Menurut Keraton Yogyakarta, upaya diplomasi ini dilakukan untuk mengelabui Jepang.
Sri Sultan Hamengkubuwono IX mengatakan,
Nah, coba lihat ini nanti. Kalau ini sudah jadi.
Seluruh tanah di sekitar Selokan Mataram.
Akan mudah mendapatkan air sehingga bantuan logistik tentara Jepang lancar.
Lepas dari sejarah yang tercatat, Mbah Cokro punya kisah tentang nama lain Selokan Mataram.
Janjane ngersa dalem gawe selokan Mentaram.
Kalimalang.
Ngoten mawon.
Niku nang desa Kalimalang.
Niku hitungane.
Mboten Selokan Mentaram, Kalimalang.
Maksude ngalang-alangi.
Ampun diokehi le digawa lunga Jepang.
Saat ini Selokan Mataram yang menghubungkan Sungai Progo dan Sungai Opak ini
Masih berfungsi sebagai sumber irigasi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.